Nah, tahun 2023 ini deretan konser pertunjukan musik digelar di tanah air.
Tidak hanya musisi dalam negeri yang begitu banyak melakukan konsernya.
Melakukan tur ke berbagai daerah di Indonesia.
Konser musisi mancanegara juga sudah berderet jadwalnya hingga akhir tahun nanti.
Sambutan masyarakat Indonesia luar biasa.
Merespon berbagai konser yang akan digelar di tanah air.
Termasuk Coldplay yang akan menggebrak Jakarta pada November nanti.
Namun apakah Indonesia siap menjadi tuan rumah?
Ataupun destinasi wisata musik melihat begitu banyaknya potensi wisata musik.
Apalagi yang terjadi di tahun 2023 ini.
Akan saya tanyakan langsung hal tersebut kepada Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif,
Sandiaga Uno. Selamat malam, Pak Sandi.
Selamat malam Caca, mudah-mudahan sinyalnya bagus.
Kami di Kota Lama, Semarang, Jawa Tengah.
Kebetulan ada konser juga di sini.
Kebetulan ada konser juga di situ.
Pertanyaannya langsung saja kalau gitu.
Pak Sandi, sudah siap belum sih Indonesia ini menjadi tujuan destinasi wisata musik?
Karena yang kita tahu setahun hingga akhir 2023 ini.
Begitu banyak konser musik, baik musisi dalam negeri maupun musisi luar negeri.
Bahkan banyak juga dari negara tetangga.
Yang sengaja membeli tiket untuk nonton konsernya di Indonesia?
Betul banget, Caca.
Jadi kita baru saja mendapat berita dari rekan-rekan promotor bahwa.
Saat dibuka presale itu lebih dari 1,5 juta yang mendaftar.
Dan masuk ke dalam website coldplayjakarta.com.
Nah, berkaitan dengan konser Coldplay di 2000.
Untuk di Singapura itu bisa dilihat mayoritas ternyata pengunjung konser itu dari Indonesia.
Berarti ada kebocoran dari segi ekonomi saat konser-konser digelar bukan di Indonesia.
Oleh karena itu dalam
2 tahun terakhir.
Saya sudah mendapat arahan langsung dari Bapak Presiden Jokowi.
Untuk menyiapkan Indonesia sebagai destinasi konser dunia.
Dan oleh karena itu kami sangat bersyukur Coldplay.
Dan beberapa band-band besar tanah air.
Juga menyelenggarakan konser-konser.
Yang alhamdulillah bisa menarik antara 30 sampai 50 ribu.
Dan untuk Coldplay sendiri 50 sampai 70 ribu penonton.
Ini akan menggerakkan.
Banyak geliat ekonomi.
Dan juga akan menciptakan peluang usaha dan lapangan kerja.
Target Parekraf sendiri adalah penciptaan 4,4 juta lapangan kerja baru di tahun 2025.
Juta lapangan kerja baru di tahun 2020.
Hanya dari destinasi wisata musik, benar demikian, Pak?
Mau saya konfirmasi kembali.
4,4.
empat empat juta itu raihan dari tiga perusahaan musik
tiga perusahaan musik
Subsektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Karena jika konser musik ini digelar, Caca,
Itu hotel-hotel yang ada di lingkar 1 GBK itu sudah habis terpesan.
Setelah itu tentunya dari segi transportasinya.
Akomodasi maupun juga dari makanan dan minuman.
Belum lagi kita bicara mengenai merchandise.
Dan subsektor ekonomi kreatif lainnya.
Ini saling menopang dalam penciptaan.
4,4 juta lapangan kerja baru.
Kita melihat saat pandemi jutaan lapangan kerja hilang.
Sekarang ekonomi kita bangkit dan berkembang.
Alhamdulillah lapangan kerja terus kita ciptakan.
Dan geliat ekonomi ini mudah-mudahan bisa membawa kesejahteraan masyarakat.
Terutama yang berkaitan dengan para UMKM.
Karena UMKM ini juga banyak menopang di ekosistem ekonomi kreatif subsektor musik.
Jadi saya juga melihat bukan hanya Coldplay.
Dewa, kita bisa lihat bahwa Dewa, Noah, dan banyak lagi nama-nama besar lain.
Termasuk juga yang genre terbaru dangdut koplo.
Denny Caknan dan beberapa nama besar ini.
Selalu konsernya dipenuhi oleh masyarakat.
Ini sebuah berkah yang harus kita kelola dengan baik.
Sebagai bagian daripada kepulihan dan percepatan pembangunan kita.
Pak Sandi tadi menyebutkan Dewa 19.
Kemudian ada Noah.
Dan juga ada Slank yang saat ini juga lagi melakukan tour.
Di beberapa kota di Indonesia.
Kemudian juga kemarin ada Sheila on Seven yang sold out juga.
Artis-artis atau musisi-musisi dalam negeri ini kan tidak hanya konser di Jakarta saja.
Namun juga di berbagai kota besar di Indonesia.
Bagaimana persiapan kota-kota di luar Jakarta?
Dari sarana, prasarana hingga infrastrukturnya nih Pak Sandi.
Sangat dibutuhkan sarana dan prasarana yang memenuhi syarat.
Dari segi kebersihan, kesehatan, keselamatan, dan keberlanjutan lingkungan.
Misalnya konser Coldplay ini salah satu yang harus dipastikan adalah keberlanjutan lingkungan.
Karena Coldplay sangat fokus terhadap isu-isu mengenai kelestarian lingkungan.
Selanjutnya seperti beberapa konser di daerah maupun di Indonesia itu harus dipastikan.
Atau bagaimana memastikan bahwa tidak ada penumpukan yang berpotensi nanti menimbulkan gangguan.
Oleh karena itu kami bersama dengan para IO dan juga dari para asosiasi.
Terus melakukan koordinasi dan sinkronisasi agar venue-venue di daerah ini juga siap.
Misalnya untuk gelaran MXGP di Lombok.
Yang akan diselenggarakan di bekas Bandara Kota Mataram.
Maka juga para EO itu harus memastikan keselamatan.
Juga kenyamanan dan keamanan.
Sehingga konser-konser ini akan menyenangkan bagi para wisatawan dan juga aman bagi para musisinya.
Baik Pak Sandi, selain kesiapan sarana, prasarana, infrastruktur, keamanan,
Bagaimana dengan perizinan?
Kemudahan apa bagi musisi luar negeri yang bisa didapatkan agar bisa menggelar konser di Indonesia?
Apalagi tadi dinyatakan bahwa ada arahan agar Indonesia ini bisa menjadi destinasi konser dunia.
Agar kemudian Indonesia ini bisa bersaing dengan negara-negara Asia Tenggara lainnya.
Misalkan Singapura, Malaysia, tempat-tempat di mana musisi luar negeri ini juga sering melakukan konsernya.
Jadi bisa lebih banyak gitu misalkan di Indonesia. Bagaimana dengan perizinannya?
Kami melalui rapat koordinasi yang melibatkan lintas kementerian lembaga mendapatkan arahan.
Bahwa kalau di negara-negara yang ada bertetangga dengan kita, konser ini diberikan perizinannya lebih pasti.
Dan lebih jauh jauh hari sebelumnya sehingga persiapan maupun penjualan daripada tiket itu akan lebih dimudahkan.
Contohnya misalnya kita sekarang lagi mendesain bahwa konser-konser itu jika konser besar.
Bulan sebelum konser itu kita sudah bisa mensosialisasikan dan izin teknis itu minimal antara 45 sampai 90 hari atau 3 bulan.
Sebelum konser itu bisa dikeluarkan, bisa diterbitkan, dan izin final itu tidak kurang dari 45 hari.
Karena persiapan itu harus.
Kita lakukan secara sebaik mungkin.
Nah, ini untuk memastikan bahwa konser-konser tersebut bisa menghadirkan konser yang aman, nyaman, menyenangkan.
Dan juga lebih banyak lagi band-band Indonesia bisa mendapatkan kesempatan karena mereka adalah pelaku ekonomi kreatif.

dan kita lihat ekonomi kreatif ini sangat berkembang
Dan kita lihat ekonomi kreatif kita sekarang.

Kita hanya tertinggal dari Amerika dan Korea.
Kalau kita dilihat bahwa K-pop ini sudah sangat populer di sini, pada suatu saat musik-musik Indonesia seperti Dikop, Dangdut Koplo, bisa menyaingi musisi-musisi internasional lainnya.
Baik, semoga itu terjadi ya.
Pak Sandi, namun saya mau kembali ke animo yang lagi besar sekali mengenai Coldplay.
Kalau tadi di awal Pak Sandi sempat mengatakan.
Baru dapat bisikan dari promotor bagaimana komposisi siapa yang membeli tiket Coldplay ini.
Nah, ada nggak bisikan dari promotor mengenai bocoran hari kedua, Pak?
Ya, kami melakukan suatu penjajakan mungkin sekitar 3 bulan yang lalu.
Dan karena saya juga mengikuti.
Bagaimana animo masyarakat dunia terhadap konser Coldplay ini.
Kita mengantisipasi jika ada lonjakan permintaan, apakah dimungkinkan untuk menambah hari.
Dan ini sudah disosialisasikan dari awal.
Dan karena kekuatan dari posisi Indonesia setelah menjadi tuan rumah G20.
Sukses menyelenggarakan KTT ASEAN.
Kita mampu untuk memiliki posisi tawar yang jauh lebih kuat.
Dan terbukti 1,5 juta yang mengunjungi website coldplayjakarta.com.
Nah, ini menjadi bahan-bahan kita.
Mohon doanya dan dukungannya agar kita bisa menambah hari.
Dan ini akan menjadi suatu hal yang positif buat semua masyarakat.
Tapi jangan gegabah, hati-hati.
Jangan sampai ada tiket palsu.
Dan saya ingin mengapresiasi teman-teman dari pihak kepolisian yang langsung menindaklanjuti.
Tindakan pidana yang sangat merugikan masyarakat.
Yang berkaitan dengan pemalsuan tiket dan hoax yang berkaitan dengan tiket.
Baik Pak Sandi, kita doakan ya agar memang harapannya masyarakat ini bisa benar-benar terwujud ya.
Coldplay 2 hari di Indonesia.
Terima kasih Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno telah bergabung bersama kami.
Malam hari ini di
Terima kasih, Siana.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.